Mutmainah sedari dini hari sudah menuntaskan masakan yang akan dibagikan ke warga yang.
Menjalani isolasi mandiri yang berstatus orang dalam pemantauan atau ODP. Menu sehat wajib ia.
Sajikan. Nasi, lauk, dan tak lupa buah yang wajib ada. Menu hari ini adalah pecel dan ayam saus.
Inggris. Menu sehat diharapkan bisa meningkatkan imunitas warga. Ya, supaya menunya itu diganti-ganti.
Tapi kalau kemarin sudah dapat catatan menu itu rasanya sudah oke. Ada yang ada pakai sayur.
Kuah, ada yang enggak. Nasi kotak ini lantas diambil petugas pengantar. Sebelum mengantar ke rumah warga.
Di wilayah Kecamatan Mulyorejo, Surabaya, mereka diharuskan mengenakan alat pelindung diri atau
APD. Sarung tangan, jas hujan yang difungsikan sebagai hazmat, masker, dan sepatu boot karet.
Petugas mengantar ke satu persatu rumah warga berstatus ODP. Kita ngirim permakanan sehari itu.
Tiga kali dan 3 rumah 10 KK. Marzuki dilarang masuk atau berinteraksi dengan warga berstatus ODP.
Ini. Ia biasanya meletakkan makanan di pagar, kemudian memberi informasi kepada pemilik rumah bahwa.
Makanan sudah siap. Tak lama berselang, pemilik rumah pun mengambil makanan tersebut. Jumlah makanan disesuaikan.
Dengan jumlah orang dalam satu keluarga. Ada tiga rumah yang menjadi tanggung jawabnya.
Pengiriman pagi disertakan juga menu untuk makan siang. Sedangkan makan malam akan ia antar.
Pada sore harinya. Tidak ada waktu libur bagi Muzaki dan pengantar makanan lainnya. Namun tidak semua.
Warga yang menjalani isolasi mandiri.
Bersedia mendapatkan bantuan makanan ini. Terkait dengan pemberian ini tentunya tidak.
Serta merta kalau ODP maupun PDP itu dikasih, dalam artian gini, yang bersangkutan itu mau apa enggak.
Kadang kalau masyarakat yang katakanlah notabene orang itu mampu, itu nggak bersedia untuk diberi.
Oleh karena itu ya kita beri yang mau. Pemberian makanan ini menjadi salah satu
Upaya memutus mata rantai penularan COVID-19. Pasalnya, mereka yang berstatus ODP tidak diperbolehkan.
Keluar rumah. Bantuan makanan ini diberikan untuk menjamin kebutuhan pangan sehari-hari bagi mereka.
Sampai 10 April, tercatat 97 warga Surabaya dikonfirmasi positif COVID-19.

kakaknya juga berstatus orang dalam pemantauan miftah farid ganjar wicaksono dan kakaknya juga berstatus orang dalam pemantauan
Berstatus orang dalam pemantauan. Miftah Farid, Gancar Wicaksono, Surabaya.
Jawa Timur.